Presiden meminta Kapolri, Panglima TNI, Menteri Perhubungan, dan Menteri Koordinator terkait.
Mempersiapkan jalur mudik sebaik mungkin.
Guna meminimalisasi kemacetan dan mengantisipasi penumpukan arus mudik.
Kesiapan penting dilakukan melihat animo masyarakat yang tinggi.
Dalam merespon kebijakan pemerintah yang mengizinkan masyarakat pulang ke kampung halaman.
Pada momen Idul Fitri tahun ini.
Hati-hati arus mudik ini bisa di luar perkiraan kita.
Oleh sebab itu semua, Kapolri dibantu TNI, Menteri Perhubungan,
Yang dikoordinasi Pak Menko betul-betul menyiapkan ini.
Jangan sampai keliru mempersiapkan jalur mudik.
Yang baik dan bisa meminimalisir kemacetan dan penumpukan arus mudik maupun arus balik nantinya.
Harus mulai dihitung betul.
Ini bisa kalau yang saya tangkap di bawah, ini semuanya ini mau mudik semua.
Jadi persiapannya juga harus ekstra.
Kementerian Perhubungan memprediksi.
Mobilitas mudik Lebaran 2022.

Diperkirakan 79,4 juta penduduk Indonesia akan mudik.
Dan 13 juta di antaranya berasal dari Jabodetabek.
Puncak arus mudik diprediksi terjadi pada 29 dan 30 April 2022.
Berbeda dengan 2 tahun lalu di masa pandemi.
Pada tahun ini, pemerintah meniadakan pos penyekatan.
Sementara Menteri PUPR Basuki Hadimuljono memastikan.
Perbaikan ruas jalan siap digunakan untuk para pemudik paling lambat.
Jadi semua jalan tol, jalan-jalan nasional.
Ini kan bukan baru sekali ini.
Karena emang 2 tahun sudah nggak boleh mudik.
Jadi kita harus memang siap betul.
Posko pelayanan vaksinasi akan disediakan oleh Kementerian Perhubungan di sejumlah rest area.
Lokasi vaksinasi akan diumumkan lebih lanjut.
Guna mendukung pelaksanaan mudik 2021.
Tim Liputan CNN Indonesia.